Ahmad Komedi dari Comang.
Pancasila 1. Ketuhanan Yang Maha Esa.
Dua, kemanusiaan yang adil dan beradab.
Tiga, persatuan Indonesia.
Empat, kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan.
Lima, keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Deg-degan, Pak. Deg-degan. Ada waktu di sana apa, waktu naik ke panggung jadi hilang semuanya ada. Iya, Pak. Tapi Pak Ahmad Komedi. Komedi tadi udah 100% benar. Silakan.
Sebutkan lima saja, tetapi yang di luar Jawa.
Jangan di Jawa.
Salah, itu ibu kotanya, provinsinya.
Provinsi, misalnya di sini kan Jawa Tengah.
Ibu kotanya Semarang.
Satu, Bali, betul.
Papua dua, betul.
Aceh, Nanggroe Aceh Darussalam, betul.
Yang keempat Sumatera Utara, Sumatera Barat, Lampung. Lampung, mana lagi?
Udah, tadi udah lebih satu, sepeda diambil.
Terima kasih, Pak.
Sebutkan satu suku, satu.
Syukur. Kesasa.
Udah, betul, ambil sepedanya.